Kalau tadi 200% yakin hak angket jalan.
Kalau untuk berada di luar pemerintahan.
Kalau saya ditanya keyakinan, 200% juga.
Karena sampai hari ini tidak ada alasan.
Untuk PDI Perjuangan itu gabung di pemerintahan.
Kemarin saling menyerang satu sama yang lain.
Hilang berarti sudah hanya mungkin di luar saja.
Di dalam bisa kerbau.
Karena kita akan memasuki sisa masa kerja DPR 2019.
Kenapa kemudian publik seperti ingin berburu buru melihat?
Waktunya secara waktu cukup atau enggak ini?
Bagi saya PDI Perjuangan harus all out menunjukkan komitmennya.
Bahwa terakhir tidak bisa, ya sudah.
Ini kemampuan kita sampai di sini.
Karena DPR ini kan bukan PDI Perjuangan sendiri.
Di sana itu berbagai fraksi dan berbagai kepentingan.
Tapi kan harus ada yang menunjukkan sikap bahwa.
Jangan semua rame-rame atas nama stabilitas.
Tapi emas di atas bangkai-bangkai itu untuk apa?